Aku akan hajar kalian.
Lu mau ikut campur urusan kita?
Sultan harus ikut campur.
Karena kalian bertiga udah culik Aida.
Kalau kalian nggak culik Aida.
Sultan gak akan ikut campur.
Udah sikat dah.
Ini motor siapa?
Gimana sih?
Kita cari Aida.
Jin punya SIM ya kan?
Ya punya lah.
Kita harus pakai helm dulu dong.
Biar tidak kena tilang di depan.
Ada helmnya kan?
Ini helmnya harus dipakai.
Terbalik, Om Jin.
Kalau punya kuping tuh.
Udah lama nggak pakai helm.
Sih. Tenang. Jin, ini kok kita bisa mundur sih? Ah, Ya mana kita namanya juga motor.
Kan biasanya motor ini ke depan jalannya, tapi ini ke belakang. Udah, nikmatin aja. Berisik.
Amat, yang penting nyampe nanti. Tapi Om Jin hati-hati ya. Iya, pokoknya jangan ada spakbor.
Di antara kita. Iya. Kalau ada bahaya bisa rontok knalpot semua. Udah tenang aja slow.
Eh, kalau susah muter balik aja ke belakang kepada Sultan. Hah? Muter balik? Muter balik. Sudah.
Kau putar balik ke belakang. Turun cepat. Ya. Oke? Siap. Oke.
Apa sih? Ah, badannya bau banget tau nggak? Bodoh amat. Yang penting aku menang balap.
Waduh, waduh, wow. Balap lari. Yo eh. Emangnya siapa yang balap lari? Hau, hau. Alah, ngaku aja kali.
Kalau kamu kalah lawannya udah gemas, imut, lucu. Masa kalah gimana lawan bola Hawaii? Apa? Badan.
Gini, dibilang gemes, doi, dibilang lucu, dibilang imut. Ya saya pribadi. Amit amit tau nggak? Bukan imut-imut.
Aduh, aduh, aduh, kentang. Om Jin. Ah.
Ngomong-ngomong, kalau jalannya mundur seru juga ya? Seru apaan? Seru pala kopeang. Pusing nih.
Aja. Asik tahu. Asik asik. Udah, yang penting ikutin aja. Udah ketemu belum? Kiri, kiri, kiri. Kiri.
Apaan? Gak denger. Emang Om Jinnya budak.
Eh, kalian gimana sih? Apaan? Ini udah lurus belum?
Ah, aduh, gimana sih ini? Udah kanan nih, sebelah kiri nih. Yang bener yang mana?
Ya udah, ini sudah lurus ini.
Eh bro, salam aspal.
Ya, emang itu temannya?
Jangan lupa lihat-lihat.
ini udah udah lihat lihat
Awas, cerewet banget sih. Ah.
Taruh dulu, taruh. Apaan sih, Tang?
Berhenti, berat banget ya anak.
Gantian, lu kan tahu kalau gua udah tua.
Biasanya di depan cewek lo ngakunya muda.
Aduh.
Di antara kita bertiga.
Ya.
Yang badannya gede, tenaganya kuat siapa ya?
Gue sih?
Lu badan gede kan? Tenaga kuat kan?
Udah dah, gue mah strong aja dah.
Udah, lo jalan duluan.
Juga nih. Ya udah jalan duluan, gua ngasin lah.
Sultan lihat penjahatnya.
Mereka lagi masuk hutan.
Hah? Masuk pasar.
Ya udah, jangan sampai meleng, ikutin terus.
Tapi Om Jin hati-hati ya, jangan sampai ketahuan.
Ya, sudah hati-hati bagaimana sih dari tadi hati-hati terus ini.
Iya, ini udah mau ke hutan. Aduh, tenang aja slow, kenapa sih?
Sudah sampai nih. Ayo turun. Udah cepat buru.
Itu dia mereka.
Udah serang sana.
Kenapa bingung begitu? Tenang aja slow, jangan bingung. Pasti mau minta permintaan kan? Udah sebutin aja, sebutin. Ayo, Abu, ayo.
Apakah Om Jin tega kalau ngelihat Sultan hadapi mereka abis itu kalah?
Udah, siapa yang tega? Tenang aja slow. Nanti Om Jin bantu dari sini.
Yaudah, Sultan akan hadapin mereka. Tapi Om Jin di belakangnya Sultan ya.
Ih, jangan sampai di depan. Kalau di depan berarti Om Jin yang maju, berarti Om Jin di belakang.
Satu lagi.
Ini kodenya untuk menyerang.
Nggak masalah. Sekarang Sultan hadapin dia. Biar Om Jin dari sini.
Pokoknya beres, tenang.
Gitu aja lo.
Kalian bertiga lepasin nggak Aida? Atau enggak aku akan hajar kalian.
Lu mau ikut campur urusan kita?
Sultan harus ikut campur karena kalian bertiga udah culik Aida. Kalau kalian nggak culik Aida, Sultan nggak akan ikut campur.
Aku akan hajar kalian.
Lu mau ikut campur urusan kita?
Sultan harus ikut campur karena kalian bertiga udah culik Aida. Kalau kalian nggak culik Aida, Sultan nggak akan ikut campur.
Nyolotnya anak tang.
Udah sikat dah.
Belum melakukan apa pun tapi udah kalah. Hehehe.
Rasain, belum tahu dia rupanya.
Bocah itu sakti banget.
Udah lu gue maju.
Eh, bocah, lo punya ilmu apa?
Sampai temen-temen gue kalah sama lo.
Ini anak bener-bener sakit.
Kita keroyok bareng yuk.
Kabur. Kabur, kabur.
Eh, malah kabur.
Aida di dalam karung.
Udah kayak kucing aja dimasukin karung.
Bangun, Aida. Bangun.
Setia kawan membantu teman.
Pak Kiai, Pak Kiai, Pak Kiai. Pak Kiai itu salah nunjuk orang.